bukalkar minta lima kursi pak
dia tanya pak erlang enggak dong
Polisi.
Ini urusan.
Pak, kemarin Pak Airlangga.
Bilang Golkar bisa dapat 5 kursi, Pak.
Pan maunya berapa, Pak? Kenapa?
Golkar mintanya Pemerintahan Prabowo Gibran itu gimana, Pak? Ya tanya Pak Airlangga dong.
Pan minta berapa, Pak? Kira-kira Bakal minta kursi nggak kira-kira?
Hak prerogatif presiden terserah beliau.
Ya hari-hari ini jadi besar dengan Pak Prabowo barusan.

Sama Pak Amran tuh, Pak Amran.
Saya Audrey Chandra, saksikan.
ya ngomongin soal beras soal produksi pertanian sama pak emran tuh